Halo, good morning. Kita awali pagi ini dengan informasi yang membanggakan Indonesia.
Wakil Presiden Republik Indonesia Yusuf Kala menerima Dr. Honoris Causa.
Atau gelar kehormatan di bidang perdamaian dan pembangunan dari Universitas Hiroshima, Jepang.
Dikutip dari detik.com, gelar doktor tersebut diberikan langsung Rektor Universitas Hiroshima,
Mitsuo Ichi kepada JK di Universitas Hiroshima, Jepang pada hari Rabu.
JK dikatakan berhak menerima penghargaan tersebut karena dedikasinya dalam mendamaikan beberapa konflik.
Seperti di Poso dan Ambon.
Hadir dalam pemberian gelar tersebut Kapolri Jenderal Tito Karnavian.
Dubes Republik Indonesia di Tokyo Arifin Tasrif, dan sejumlah guru besar Universitas Hasanuddin.
Ini merupakan gelar doktor kehormatan yang ke-11.
Yang diterima oleh Jusuf Kalla yaitu 4 dari universitas luar negeri dan 7 dari universitas dalam negeri.
Setelah menerima gelar kehormatan, Jusuf Kalla mengunjungi Hiroshima Memorial Park.
Sebuah taman yang di dalamnya terdapat berbagai monumen dan museum.
Di antaranya monumen sisa gedung yang selamat akibat ledakan bom atom.
Taman ini dibangun untuk mengingatkan akan pentingnya perdamaian.
Sekaligus mengenang para korban bom atom.

Jusuf Kalla mengatakan monumen ini menjadi pelajaran besar akibat perang menggunakan nuklir.
Karena banyak orang sipil tak berdosa yang menjadi korban.